Ini untuk mendorong peningkatan ekspor jasa.
Ekspor jasa yang mendapat perluasan PPN berupa jasa teknologi informasi, jasa penelitian dan pengembangan,
Jasa hukum, jasa akuntansi, jasa interkoneksi, sewa alat angkut, dan pengurusan alat transportasi. APBN kita aman, kita tetap menjalankan sesuai dengan undang-undang APBN.
Menteri Keuangan Sri Mulyani menjelaskan saat ini pihaknya sedang memfinalisasi peraturan Menteri Keuangan.
Sebagai pemberi fasilitas pajak.
Seperti jasa maklon, jasa perbaikan dan perawatan barang bergerak, serta jasa konstruksi.
Pemerintah memberikan insentif dunia usaha berupa tax allowance fasilitas PPN untuk pelaku UMKM.
Dan insentif perpajakan di sektor pertambangan serta bea masuk yang ditanggung oleh pemerintah.